Acara yang diadakan di sebuah mall di Bumi Serpong Damai ini bertajuk Hello Kitty Run Sweets Wonderland.
Fun run yang bisa diikuti oleh seluruh anggota keluarga ini menempuh jarak sejauh 5 km.
Selain lari, anak-anak juga bisa bertemu dengan Hello Kitty dan juga menikmati kue permen dan juga cemilan lainnya.
Ya, setelah mencapai garis finish dan mendapatkan medali emas,
Dan satu lagi yang ditunggu-tunggu adalah seperti belakang saya adalah berfoto di depan balon Hello Kitty yang cukup besar.
Dan saya akan coba wawancarai peserta anak-anak yang sangat senang sekali dan menunggu-nunggu bisa berfoto.
tadi udah lari lima km nih capek gak
Ini mau foto sama siapa sih?
Tadi dapat apa aja?